Di tengah polemik definisi terorisme terkait frasa ideologi, motif politik, dan keamanan negara.
Ternyata RUU Pemberantasan Tindak Pidana Terorisme ini masih menyisakan ganjalan yang lain.
Komnas HAM mencatat beberapa pasal dalam RUU tersebut rentan melanggar hak asasi manusia.
Komnas HAM mencatat ada beberapa pasal yang terkandung dalam revisi Undang-Undang Terorisme.
Yang rentan melanggar hak asasi manusia.
Pasal-pasal tersebut dianggap belum mengedepankan akuntabilitas dan memenuhi prinsip hak asasi manusia dalam pelaksanaannya.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com, Komisioner Komisi Nasional Hak Asasi Manusia atau Komnas HAM,
Choirul Anam mendesak agar pemerintah dan DPR dapat memperbaiki beberapa pasal yang terkandung dalam revisi undang-undang tersebut.
Catatan yang pertama adalah pada pasal 28 terkait penangkapan. Choirul.

Dalam kerja intelijen daripada penegakan hukum oleh penyidik.
Jika penyadapan dimaknai sebagai penegakan hukum.
Maka aturan soal jangka waktu selama setahun sangat irasional dan tak bisa diperpanjang lagi.
Kemudian, catatan ketiga adalah pelibatan TNI dalam pasal 43J.
Pelibatan TNI dinilai kurang tepat dalam kerangka penegakan hukum.
Karena sudah ada aparat yang berwenang untuk menegakkan aturan tersebut.
Pelibatan TNI disesuaikan dengan tupoksinya yang telah diatur dalam Undang-Undang TNI.
Selanjutnya dalam pasal 42I adalah soal mekanisme pengawasan yang belum melibatkan Komnas HAM.
Komnas HAM dinilai memiliki tugas dan fungsi yang sama dan beriringan.
Dengan prinsip kerja revisi undang-undang untuk mengedepankan hak asasi manusia dalam pelaksanaannya.
Selanjutnya adalah kompensasi terhadap korban yang tertuang dalam bab 6 revisi Undang-Undang Terorisme.
Akses dan prosedur terhadap korban masih belum jelas dan tidak konsisten.
Khairul Anam menyarankan agar kompensasi cukup dengan penetapan pengadilan, bukan dengan keputusan pengadilan.
Yang terakhir, Choirul Anam mengapresiasi definisi terorisme dalam draft Undang-Undang Terorisme pada 14 Mei 2018.
Definisi yang digunakan dalam draft telah menghilangkan beberapa kata yang penting, yaitu motif dan politik.
Sebab hilangnya kata motif sangat baik bagi penegakan hukum.
Guna mempermudah pemenuhan unsur.
Dan memudahkan proses akuntabilitas.
Kata politik yang dihapus dapat mencegah penyalahgunaan kewenangan.
Guna kepentingan politik.
Kita akan lihat satu persatu pasal yang menurut Komnas HAM tadi rentan akan menjadi pelanggaran HAM.
Saya akan membahasnya malam hari ini di studio bersama Khairul Anam, Komisioner Komnas HAM.
Selamat malam Pak Anam, terima kasih sudah hadir.
Nanti kita akan bahas satu persatu begitu ya.
Namanya pasal-pasal yang disebut tadi melanggar HAM.
Di mana letak rentan pelanggaran HAM-nya bisa terjadi.
Termasuk mungkin sedikit kita membahas tentang definisi ya.
Yang juga menjadi catatan khusus dari Komnas HAM.
Kami akan segera kembali setelah jeda berikut ini. Baik, saya sudah bersama Pak Khairul Anam dari Komnas HAM. Memang ada beberapa hal yang menjadi sorotan.
Itu, Pak? Ya, yang pertama memang soal waktu ini ya. Soal waktu, walaupun ini sudah ada apa izin Jaksa Agung, gitu ya, untuk penangkapan. Cuman ini kan di level awal. Orang habis ditangkap, nggak jelas statusnya selama paling
ingatlah tempat tempat ini penting
Di sinilah sebenarnya akuntabilitas pekerjaannya.
Jangan sampai terjadi penyiksaan.
Proses yang melanggar hak asasi manusia.
Catatannya Komnas HAM 5 tahun terakhir ini.
Tempat ini jadi krusial.
Oleh siapa pun gitu. Baik itu keluarganya, pengacaranya, yang tahu cuman yang nangkap dan yang ditangkap. Itu yang nggak boleh. Gitu. Padahal apa pun itu tetap harus ada transparansi begitu Pak? Oh iya, harusnya memang ada satu tambahan ayat lagi yang mengatakan, ya, misalnya setelah proses ditangkap, dilakukan penahanan yang harus dijelaskan tempatnya.
Entah dititipin di kantor polisi setempat atau dibawa ke kantor Densus misalnya.
Harus ada declare kayak begitu.
Dan disampaikan kepada atasan atau kepada otoritas kejaksaan misalnya.
Karena ini apa namanya proses penegakan hukum.
Ini proses penegakan hukum loh.
Harus jelas, kalau nggak jelas gini, sumir begini, ini bahaya.
Ini kita sebut sebagai pasal potensial tindak penyiksaan.
Pasal potensial tindak penyiksaan di pasal 28 ini.
Itu lebih kepada mungkin ke kurang cermatan dari anggota DPR, kelalaian misalnya kelewat begitu Pak.
Ataukah apa yang Anda?
Semangatnya adalah memang melakukan perlawanan terhadap aksi terorisme semaksimal mungkin.
Perlawanan yang paling efektif salah satunya memang penegakan hukum.
Penegakan hukum yang efektif akan melahirkan perlawanan yang baik.
Kalau ini terjadi penyiksaan, ya kan, korban penyiksaannya ini malah akan mendapatkan solidaritas dari keluarganya.
Solidaritas dari komunitasnya. Komunitas.
Jadi martir begitu ya akhirnya.
Iya, dendam macam-macam.
Padahal kita kepinginnya di samping menangkap orang, orang yang lain juga tobat.
Atau tidak melakukan bentuk.
Karena ada penegakan hukum yang tepat.
Tepat sasaran begitu ya.
catatannya ini melahirkan
Melahirkan terorisme baru.
Bisa begitu.
Jadi Anda sebut tadi pasal potensial.
Sekarang kita akan lihat pasal yang lain yang juga dikritisi begitu oleh Komnas HAM.
Ini pasal 3.
Pasal 31 ini apa Pak?
Ini lebih kepada apa, Pak?
Ini soal penyadapan.
Ini di yang satu.
Yang menjadi sorotan yang selanjutnya, Pak ya.
Oh, yang soal waktu.
satu tahun ini pak ya
Oke, kita lihat dulu, Pak.
Ini yang pasal 31 ayat 3 ya sepertinya ya.
Penyadapan sebagaimana dimaksud pada ayat 2 sebelumnya ya.
Dilakukan untuk jangka waktu paling lama 1 tahun.
dapat diperpanjang satu tahun
Dapat diperpanjang satu kali untuk jangka waktu paling lama satu tahun juga, Pak ya?
Jadi 2 tahun.
Bisa 2 tahun ya?
Satu tahun dulu kemudian bisa diperpanjang satu tahun lagi.
Apa persoalannya apa?
Dulu ini lebih bahaya karena nggak ada.
nggak ada impuls
Izin dari ketua pengadilan.
Sekarang ada ya?
Ini lebih baik Pak ya? Ini
Lebih baik ya?
Ini lebih bagus dalam konteks ini.
Tapi ini nggak bergeser.
Orang lupa bahwa ini adalah proses hukum.
Ini sudah proses penyidikan.
Yang di pasal tadi dikatakan bahwa penyidikan itu mulainya dengan bukti permulaan yang cukup.
Penyadapan selama 1 tahun, diperpanjang selama 1 tahun.
Satu itu logik berpikir penyidikan ini nggak pas.
Yang kedua, ini juga potensial masuk ke ruang-ruang yang lain.
Maksudnya apa, Pak?
Masuk ke ruang-ruang yang lain itu seperti apa?
Ya dia bisa melakukan penyadapan di luar kepentingan penyidikan.
Dengan rentang waktu yang sangat panjang ini.
Yang paling penting adalah.
Yang Anda khawatirkan apa misalnya?
Contoh konkretnya misalnya apa?
Ini andaikan ya.
Habis itu disadap.
Terus karena ini penyadapannya lama.
Ini bisa melebar ke mana mana yang harusnya memang nggak perlu.
Nggak terkait kasus.
Terkait bisa sahabatnya, bisa keluarga jauhnya, bisa teman lamanya dan sebagainya.
Ya ini mengganggu hak privasi orang.
Harusnya kita memang butuh penyadapan.
Tapi rentang waktunya pendek.
30%. Kalau untuk mendalami jaringan-jaringan tertentu.
Mendalami jaringan tertentu jangan dikasih di penyidikan.
Oh, ini masuk penyidikan, Pak, ya?
Ini masuk penyidikan ya?
Ini masuk penyidikan.
Ini harusnya kerja-kerja intelijen.
Jadi bukan di sini tempatnya?
Bukan di sini.
Kalau fungsi-fungsi intelijen bolehlah.
Dan ini lebih panjang loh.
Fungsi intelijen yang kemarin cuma 66 bulan maksimal.
Oh, malah cuma 6 bulan?
Iya, di undang-undang intelijen 6 bulan.
Ini bisa 2 tahun ya?
Ini bisa 2 tahun.
Harusnya memang harus ada kontrol ini.
Nah, ini yang menurut saya logik berpikir penegakan hukum kecampur aduk dengan logik berpikir intelijen.
Ini harus dipisahkan.
Yang ada di undang undang ini adalah penegakan hukum.
Penyidikannya, lebih kepada penyidikannya.
Sementara untuk penyadapan yang dan lain sebagainya itu sebenarnya.
Yang sifatnya intelijen.
Mengintip agar cukup lama begitu ya.
Bisa membongkar jaringan dan lain sebagainya.
tapi di undang undang itu cuma enam bulan justru
Cuma 6 bulan justru.
Dan ini kebanyakan.
Jadi ini memang ada framing kayak nafsunya gede.
Kita setuju ya dengan tindakan yang maksimal, tapi kurang tepat.
Kurang tepat.
Kalau yang di intelijen yang diperpanjang, ditambah misalnya Pak?
Boleh ditambah di intelijen penyadapannya, tapi diatur.
Diatur apa namanya kerahasiaannya, peruntukannya dan lain sebagainya.
Ini yang di sini kurang kuat. Kurang kuat.
Jadi kalau ini mau ditambah ya diatur juga.
Kerahasiaannya, peruntukannya, pertanggungjawabannya, dan lain sebagainya.
sementara penyidikan itu seharusnya apa
penyidikan itu seharusnya waktunya pendek
Ya pendek kan itu cuma melengkapi.
Ya masa misalkan masnya ditangkap.
Kalau penyidikan kan sebenarnya sudah status tersangka ya.
Biasanya begitu, Pak ya?
Kalau dia ditahan, dia akan tersangka.
Ditangkap nih, ditahan misalnya.
Rentang waktu secara keseluruhan di undang-undang ini 200 hari.
Itu sudah harus maju ke pengadilan.
Nah, ini kalau ini 2 tahun.
Ini 2 tahun itu 600 hari.
Ini melewati batas yang 200 hari yang disediakan oleh undang undang ini untuk.
Membawa si teroris ke pengadilan.
Oke, satu sisi tumpang tindih dengan.
Tumpang tindih sebenarnya dengan waktu di seluruhan undang undang ini begitu Pak ya?
Sementara penyadapannya bisa sampai bahkan 2 tahun begitu.
Terlalu panjang dan kerentanannya adalah takut dijadikan disalahgunakan untuk melebar ke mana mana.
Menyadap orang yang tidak terkait dengan penyidikan begitu Pak ya?
Oke, baik, kita ke selanjutnya.
Ke pasal 31A ya nih ya.
Ini kalau ini mendesak ya.
Jadi setelah menyadap gitu ya.
Setelah menyadap terus dapat sesuatu yang baru yang ini berkaitan dan sesuatu yang lain gitu.
Bolehlah dikasih waktu, ini sudah lumayan baik.
Sebelumnya berapa Pak itu Pak?
Ini cukup lama, 7 hari sebelumnya.
Nah, kalau memang itu dianggap penting dan sebagainya.
Sebenarnya angka 3 hari ini angka kompromi.
Idealnya 1 kali 24 jam lah.
Kayak orang mau kalau mau ditahan satu.
Nah, ini nggak perlu 3 hari sebenarnya.
Kalau itu memang benar-benar dianggap penting.
Walaupun sebenarnya jauh lebih baik dari sebelumnya.
Jauh lebih baik dari sebelumnya.
Masih belum ideal seperti yang Anda
Ideal, karena kalau enggak, bayangin kalau misalkan 3 hari kita disadap terus ternyata nggak ada apa-apanya.
Semua urusan hutang piutang kita, urusan obrolan sama teman, urusan obrolan sama orang tua dan lain sebagainya ketahuan.
Oke, baik, kita harus break terlebih dahulu, Pak ya.
Karena kita masih nanti akan membahas sejumlah pasal yang lain.
Ada beberapa hal termasuk pelibatan TNI.
Kemudian juga nanti akan disinggung soal definisi yang rencananya akan menyertakan dengan motif politik atau ideologi dan gangguan keamanan.
Kami akan segera mengulasnya saat lagi.
Baik, saya masih bersama dengan Pak Khairul Anam yang berasal dari Komisioner Komnas HAM ya.
Sejumlah pasal tadi sudah kita ulas, pasal dari revisi Undang-Undang Anti Terorisme.
Ada beberapa pasal tadi yang dinilai rentan terjadinya pelanggaran HAM, begitu ya Pak ya.
Ada istilah-istilah lain, potensi pasal potensial penyiksaan tadi.
Tapi kita masuk ke pasal selanjutnya.

Ini pasal.
ini pasal tiga puluh enam ya pak ya
Pasal 36 ini.
Kalau tidak salah saya sempat baca pasal 36 ini justru diapresiasi begitu oleh Komnas HAM.
Kenapa, Pak, demikian?
Tapi ada catatan khusus ya.
Pasal ini adalah pasal yang menurut saya salah satu pasal yang sangat baik di RUU ini.
Karena ini menghormati hak korban dan diakomodir di sini.
Sebelumnya tidak ada?
Di undang-undang sebelumnya tidak ada.
Di dunia bahkan ini nggak ada.
Di dunia bahkan nggak ada ya?
Ini pasal yang merupakan.
Harus kita apresiasi kepada tim baik DPR maupun pemerintah memasukkan ini.
Cuma memang catatannya ini nih soal ini.
Dalam amar putusan pengadilan.
Amar putusan pengadilan dan penetapan.
Kita baca dulu Pak ya.
Kompensasi sebagaimana dimaksud pada ayat 1 yang sebelumnya tidak kita munculkan ya.
Diberikan dan dicantumkan sekaligus dalam amar putusan pengadilan.
Oke, di ayat 8 ya.
Dalam hal pelaku tindak pidana terorisme meninggal dunia atau tidak ditemukan siapa pelakunya, korban tindak pidana terorisme.
Korban tindak pidana terorisme.
Dapat diberikan kompensasi berdasarkan penetapan pengadilan.
Jadi ada beda putusan dan penetapan pengadilan?
Ya, saya ceritakan dulu.
Yang pasal 1, pasal 2 sampai pasal 5 itu menceritakan bahwa kalau korban kepingin mendapatkan kompensasi harus mengajukan.
Dilekatkan pada dakwaan dan lain sebagainya sehingga muncullah putusan pengadilan.
Padahal sifat dan karakternya itu bisa jadi tindak.
Kalau dia bunuh diri macam-macam kan nggak bisa dibawa ke pengadilan.
Pelaku teror bunuh diri ya misalnya.
Atau kalau pelakunya juga nggak terbukti karena rumitnya pembuktiannya, dia juga lepas lah.
Kalau kayak begini dia nggak akan dapat.
Dapat kompensasi korban, korbannya.
Nah, makanya dan salah satu yang paling penting urusan putusan pengadilan ini kalau dia harus inkrah itu bisa 1 tahun.
Untuk dapat kompensasi.
Untuk dapat kompensasi.
Kalau penetapan ini paling lambat 2 bulan udah dapet.
Nah, makanya kami mendorong karena sifat dan karakter tindak pidana terorisme ini, kan korban kan nggak tahu, tiba-tiba dia jadi korban gitu aja.
Bisa supir taksi, bisa Siapa
Yang lewat di situ ya.
Kita tempelkan pada contoh kasus misalnya Pak, terjadi bom di Surabaya, gereja.
Bom gereja Surabaya.
Kan ada salah satu orang yang menahan motor itu masuk yang ternyata meledak gitu kan.
Kita sebut namanya almarhum Bayu begitu kan.
Nah, artinya keluarga dengan adanya kalau berlakunya undang-undang ini.
Dalam 2 bulan langsung bisa mendapatkan kompensasi.
Karena ini penetapan.
Hanya penetapan ya?
Bisa lebih cepat.
Bisa lebih cepat.
Bisa 1 bulan atau kalau semuanya berempati bisa cuma 2 minggu, didaftarkan, dipanggil orangnya, diperiksa berkasnya, diputusin penetapannya, beres. Kalau kayak begini.
Yang pasal 6 ini disebutkan, ayat 6 ini disebutkan putusan pengadilan.
Iya, ini kan harus ada pemeriksaan terdakwa, tersangka, macam-macam, pembuktian dan lain sebagainya, belum lagi nanti di PN.
Belum lagi dibanding.
Belum lagi.
Pelakunya melakukan bom bunuh diri kan Pak ya, jadi lebih sulit lagi atau bagaimana?
Atau belum lagi memang pelakunya memang pinter sehingga dia bisa lepas misalnya, udah nunggu sampai setahun sampai kasasi nggak dapat dapat. Padahal misalnya korbannya sudah kehilangan tangan, mohon maaf.
Sudah kehilangan keluarganya.
Iya benar.
Nggak dapat apa-apa. Makanya menurut saya ya udahlah ini pakai ini aja.
Toh korbannya udah jelas-jelas mendapatkan kerugian.
Jelas-jelas sudah kehilangan sesuatu.
Makanya menurut saya kebaikan di pasal ini kurang sempurna karena memang kurang jeli untuk ngomong soal penetapan pengadilan.
Karena memang ininya beda Pak ya, arti dari penetapan dan arti dari putusan ya.
Oke, kalau putusan itu proses hukumnya berjalan lama.
Sampai ada ketuk palu gitu ya.
Karena dia memeriksa pelaku.
Kalau ini memeriksa korbannya.
Kelengkapan administrasi korban, betul nggak dia korban?
Kerugiannya seberapa besar.
Apa yang dirugikan dan lain sebagainya.
Atau kalau dia ahli waris, ini ahli waris dari siapa? Cukup.
Dia nggak perlu ada pelaku.
Kalau ikut pelaku ya bisa 1 tahun lebih.
Oke, baik. Ini apa namanya soal beda kata antara putusan dan penetapan begitu Pak.
Sekarang kita coba akan bergeser ke pasal 43I.
Ini lebih kepada soal.
Pengawasan, Pak, ya?
Apa?
Apa yang dipermasalahkan dari pengawasan ini?
Ini juga karakter baru dalam undang-undang ini.
Dan ini bagus gitu ya.
Ini jaminan yang ingin diletakkan bahwa semua proses itu berjalan dengan baik.
Tidak ada penyiksaan.
Kerjanya juga maksimal.
Penyadapan juga nggak ada pelanggaran hak asasi manusia dan lain sebagainya.
Makanya ada pengawasan.
Pengawasan oleh Dewan Perwakilan Rakyat.
DPR membentuk tim pengawas penanggulangan terorisme.
Nah, harusnya memang kayak Komnas HAM ini.
Dimasukkanlah di sini.
Perintahin di undang-undang ini bahwa Komnas HAM juga melakukan fungsi pengawasan.
Bisa jadi melengkapi pengawasan yang dilakukan oleh DPR.
Atau karena sifat Komnas HAM adalah lembaga independen.
Ya, pengawasan yang berdiri sendiri yang bisa dilaporkan kepada presiden maupun DPR.
Sebagai lembaga negara lain.
Nah, ini nggak ada, biar pengawasan ini tidak menjadi.
Sesuatu yang sifatnya karakternya politik.
Karena di mana-mana yang namanya berbau DPR itu pasti Politik. Politik.
Nah, kalau dia oleh Komnas HAM jauh lebih objektif.
Oh, jadi ini harusnya ada ayat atau tambahan begitu di situ.
Memasukkan sebut nama Komnas HAM begitu Pak?
Tapi katakanlah begini.
Kan bisa dalam frasa membentuk tim pengawas juga.
Dengan unsur yang lain selain DPR kan bisa juga Pak dimasukkan dalam.
Kalau dia unsur masyarakat boleh.
Tapi kalau unsur.
Komnas HAM sebagai institusi ya?
Institusi pengawasan sendiri misalnya, ya jangan dong.
Mending diperintahin aja berdasarkan undang-undang.
Langsung disebutkan itu jauh lebih bagus.
Karena kalau dia masuk di dalam timnya ini.
Itu artinya Komnas HAM di bawah DPR.
Padahal Komnas HAM tidak di bawah.
Apakah itu membuat Komnas HAM tidak leluasa atau soal apa sebenarnya?
Secara tata kelola kenegaraan kurang bagus dalam struktur negara.
Dalam kerja kerja yang imparsialitasnya Komnas HAM bisa terganggu.
Mending Komnas HAM disebutin di sini.
Nanti hasilnya dilaporkan kepada DPR maupun presiden.
Masih ada satu pasal lagi, tapi saya sapa terlebih dahulu, Pak ya.
Pak Martin Huta Barat ya, anggota Pansus RUU Terorisme ini dari fraksi Partai Gerindra juga sudah bergabung.
Selamat malam Pak Martin.
selamat malam pak martin
Pak Martin, saya bersama dengan Komisioner Komnas HAM ya, Pak Khairul Anam.
Tadi ada kritik begitu Pak dari, oke malam ini fraksi-fraksi di DPR dan juga pemerintah sedang sibuk membahas tentang definisi terorisme ya.
Mau alternatif satu atau alternatif dua yang diambil.
Tetapi ternyata di luar itu Pak ada catatan-catatan kritis juga sebenarnya dari beberapa pasal yang dinilai rentan terjadinya pelanggaran HAM.
Bagaimana tanggapan Anda, Pak, sebagai salah satu anggota pansus?
Memang kita dalam 2 hari terakhir, dari mulai pagi sampai tengah malam, mencoba merumuskan, mensinkronkan berbagai hasil-hasil yang sudah didiskusikan dalam 2 tahun ini.
Dan sampai hari sore tadi, hampir jam 6, barulah kita berhasil membuat.
Seluruh revisi undang-undang teroris ini kita sepakati di dalam rapat fraksi bersama-sama dengan pemerintah.
Dan malam ini kita akan membuat putusan sekaligus juga akan membuat pilihan terhadap definisi teroris tadi.
Dan sekarang sedang berlangsung rapat pleno pansus dalam rangka.
Membuat keputusan pansus yang terakhir untuk dibawa ke paripurna besok.
Nah, memang seperti soal masalah yang dipersoalkan barusan, soal masalah ketetapan dengan putusan.
Memang seperti soal adanya penyadapan, kalau penyidik melihat ada indikasi yang kuat terhadap seseorang atau sekelompok orang.
Ada bukti-bukti yang mendukung, lalu polisi dapat melakukan penyidikan.
Tetapi kalau dalam keadaan mendesak itu, maka polisi ini mengajukan kepada jaksa atau kepada hakim.
Jadi diperdebatkan di sana, andai kata dalam keadaan mendesak harus melakukan satu penyadapan.
Maka kalau ke pengadilan itu kalau putusan itu kan keputusan majelis hakim yang ada di pengadilan.
Tapi kalau kita meminta bisa kepada ketua pengadilan, maka itu disebut adalah penetapan.
Jadi di situ bedanya dalam diskusi-diskusi kita.
Nah, kemudian soal masalah pengawasan terhadap para penegak hukum.
Yang ikut melakukan.
Proses penegakan hukum terhadap para pidana teroris, para calon tindak pidana teroris.
Memang menjadi perdebatan lama sebab DPR sebenarnya sudah tugasnya untuk melakukan pengawasan terhadap mitra-mitra kerjanya.
Termasuk juga terhadap polisi, terhadap tentara, terhadap Badan Nasional Penanggulangan Teroris, dan sebagainya.
Pertanyaannya tadi kenapa?
Tidak melibatkan Komnas HAM misalnya, Pak?
Nah, tetapi karena kita merespons adanya sebagian masyarakat yang menginginkan.
Agar jangan sampai ada kesalahan, ada orang yang tidak memiliki indikasi teroris ternyata bisa salah tangkap.
Maka kita membuat penegasan bahwa pengawasan ini perlu kita garis bawahi.
Itulah makanya ada satu badan pengawasan nanti yang akan dibentuk oleh DPR.
Untuk mengawasi bagaimana pelaksanaan terhadap tugas penyidik untuk mengejar para calon-calon pelaku tindak pidana teroris.
Yang soal pengawasan ini misalnya kenapa tidak dimasukkan Komnas HAM di sana, Pak? Kalau
Juga menjawab beberapa hal yang terkait dengan pasal yang dinilai berpotensi melanggar HAM begitu Pak ya. Tapi sudah dijawab.

Dalam di sini gitu. Persis kayak Undang-Undang 40 tahun 2008 soal diskriminasi ras dan etnis. Dikatakan bahwa pelaksanaan pengawasan undang-undang ini dilakukan oleh Komnas HAM. Oke. Gitu. Itu memang ada ya, sempat Komnas HAM masuk dalam pasal, sebuah pasal itu ada ya? Ada, di samping memang undang-undang pokoknya Komnas HAM ya, Undang-Undang 39 dan 26. Tapi ada di
Disebut seperti itu. Bahkan di dalam undang-undang konflik sosial juga disebut.
Pengelolaan konflik sosial, pencegahan dan lain.
Sebagainya melibatkan Komnas.
Bedanya apa, Pak? Tanpa disebut seharusnya Komnas HAM tetap bisa menjalankan pengawasan.
Gitu ya. Tapi kenapa harus disebut? Bedanya kalau dengan disebut dan tanpa disebut apa?
Satu, leverage hukumnya lebih bagus.
Yang kedua, kerja pengawasan bisa lebih komprehensif.
Dan bisa dikontrol oleh publik secara maksimal.
Jadi secara berkala harus ada.
Apa hasil pengawasannya?
Nah, Komnas HAM kalau ditunjuk juga.
Karena ini lembaga yang memang sifatnya spesifik kayak begitu.
Kan tidak hanya soal penindakan.
Bagaimana desain pencegahan?
Apa yang dihasilkan?
Di mana ancaman dan lain sebagainya ini bisa saling memberikan masukan.
Dan laporannya Komnas HAM bisa diberikan kepada DPR plus juga kepada presiden.
Saya tanyakan ke Pak Martin ya.
Bagaimana Pak Martin kalau soal itu?
Beda, Pak, kalau tidak dimasukkan dalam undang-undang ini.
Dalam pasal begitu.
Soal misalnya Komnas HAM ikut juga mengawasi jalannya penindakan untuk terorisme ini.
Di undang undang terorisme ini?
Saya kira itu baik ya.
Kalau Komnas HAM juga ikut melakukan pengawasan.
Bukan hanya soal masalah teroris.
Tapi banyak masalah di masyarakat.
Yang merupakan pelanggaran.
Pelanggaran HAM harus juga diawasi serius oleh Komnas HAM.
Komnas HAM juga harus membuat keseimbangan.
Bagaimana melindungi hak-hak asasi orang per orang.
Dengan hak asasi masyarakat yang luas.
Masyarakat yang banyak.
Dan DPR menyadari peranan itu perlu dilakukan Komnas HAM.
Maka kita memberikan anggaran yang cukup sebenarnya kepada Komnas HAM.
Untuk melaksanakan tugasnya.
Untuk di pasal.
Ada atau tidak ada di dalam suatu undang-undang.
Tetap Komnas HAM harus bisa melakukan.
Tapi di undang-undang ini.
Di undang-undang ini.
di undang undang ini
Akankah dimasukkan atau tidak, Pak?
Intinya Pak Martin.
Di sini tugas pengawasan itu.
Lebih ditekankan kepada DPR.
Membentuk suatu badan pengawas khusus.
Tindak pidana teroris.
Agar para penegak hukum.
Bisa lebih berhati-hati.
Bisa lebih proporsional dalam menjalankan tugasnya.
Karena itu kami menangkap ada kekhawatiran sebagian masyarakat.
Agar jangan sampai.
Bisa ada ketidakprofesionalan atau kekurang hati-hatian.
Tetapi tidak boleh.
Pengawasan yang dimiliki oleh DPR.
Yang kita bebankan kepada penyidik.
Untuk memberantas teroris.
Menangkap para gembong-gembong teroris.
Baik, Pak Martin.
Sebab itu adalah demi untuk kepentingan rakyat banyak.
sekarang kita singgung sedikit ya
Sebelum kita tutup.
Soal definisi yang terbaru ini.
Rupanya akan mengarah ke alternatif dua.
Kita ingat alternatif dua.
Definisinya sama sebenarnya.
Antara satu dan dua.
Tapi bedanya adalah.
Dengan motif politik.
Atau gangguan keamanan.
Catatan Komnas HAM seperti apa?
Kalau ini, karena ini undang-undang tidak pidana.
Memasukkan kata motif ya.
Itu akan membuat.
Para penegak hukum kesulitan.
Karena itu akan.
Motif akan jadi unsur.
Itu yang pertama.
Ada motif di luar.
Motif-motif yang ditulis di sini.
Di Kabul misalnya.
Ada pengerusakan kebudayaan.
Simbol-simbol kebudayaan masa lalu.
Nah, ketika dia diserang macam-macam.
Karena itu memang ada.
Ada peninggalan zaman dulu.
yang dianggap ini
Nggak sesuai dengan kebudayaan saat ini.
Apakah itu di.
Bisa nggak dijerat di sini?
Padahal itu sebenarnya masuk.
Terkait dengan terorisme juga sebenarnya Pak ya?
Ini dia ya.
Kita lihat dulu Pak ya.
Kalau dia dipotong di sini.
Misalnya dipotong di sini.
Ini nggak bisa dipotong di sini ya.
Sampai berhenti di sini.
Ini udah cukup.
Kalau ada pengeboman.
Kayak terjadi di Afgan.
Sana kalau.
Kalau ternyata itu terjadi. Dengan kalimat dengan motif.
Bagi penyidik untuk ini ya.
Dan itu sebenarnya membuat keberatan.
Dari pihak Densus 88 sebenarnya, Pak?
Salah satunya itu.
Dalam konteks hak asasi manusia.
Atau motif gangguan keamanan ini.
Mengingatkan kita pada undang-undang subversif.
Undang-undang subversif yang telah dicabut itu, Pak?
Yang telah dicabut.
Yang banyak dalam konteks faktual.
Itu pelanggaran HAM-nya banyak.
Karena definisi politiknya.
Sangat luas ditentukan.
Oleh para penguasa.
Nah, itu yang kita hindari gitu.
Dulu banyak fakta.
Karena itu subversif dan lain sebagainya.
Pelanggaran hak asasi manusia semakin banyak.
Bagaimana Komnas HAM melihat?
Jika malam ini yang diputuskan adalah.
Dengan definisi yang seperti ini.
Atau gangguan keamanan.
Kalau Anda singgung tadi bahwa.
Seperti undang-undang subversif yang telah dihapus.
Kami akan melakukan kajian.
Tapi saya mendengarkan beberapa orang.
Ideologi atau
Politik dan sebagainya ini.
Dalam MK gitu.
Walaupun kami nggak berharap itu terjadi gitu.
Kalau ini bisa dihapus jauh lebih bagus.
Semangat kita meletakkan.
Ini adalah penegakan hukum.
Pemberantasan terorismenya harus semaksimal mungkin.
Dengan kayak begini.
Ini beban terhadap.
Para penegak hukum untuk melakukan tugasnya.
Tapi perkembangan terakhir di lapangan kan menyebutkan bahwa.
Delapan fraksi paling tidak kemarin begitu ya.
Terorisme itu di alternatif dua yang menyertakan dengan.
Frasa-frasa ini begitu, Pak.
Walaupun ini kompromi ya.
Kata negaranya sudah nggak ada.
Ini sebenarnya kata negara nggak ada.
Ada arti yang berbeda tidak, Pak?
Kata negara ada dan tidak ada.
Kalau ini dianggap gangguan keamanan negara.
Ini tentara bisa masuk di sini.
Tentara bisa masuk dengan mudah di situ.
Tambah embel-embel yang lain.
Keamanan dan definisi keamanannya keamanan.
Berarti polisi yang di situ masih berhak begitu.
Baik, kita akan lihat nanti perkembangannya seperti apa.
Informasinya besok akan disahkan lewat paripurna.
Sementara terima kasih atas ulasannya malam hari ini.
Terima kasih Pak Khairul Anam.
Dan terima kasih juga saya ucapkan ke Pak Martin Huta Barat.
Anggota Pansus RUU Terorisme dari fraksi Gerindra.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama Prime News.